Dilansir dalam laman berita detik.com, Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mencegah Ketua DPR Setya Novanto ke luar negeri.
Surat pencegahan itu telah dikirim penyidik KPK kepada Ditjen Imigrasi Senin kemarin.
Setia Novanto dicegah ke luar negeri selama 6 bulan.
Dirjen Imigrasi Roni Sompi membenarkan perihal permintaan pencekalan ini kepada Detikcom.
Setia Novanto berstatus sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi KTP elektronik dalam surat dakwaan untuk terdakwa Irman dan Sugiharto.
Nama Setia Novanto disebut terlibat dalam penggiringan anggaran proyek KTP elektronik.
Namun Setya Novanto membantah isi dakwaan tersebut.
Ketua DPR Setia Novanto menanggapi pencekalan atas dirinya yang diajukan oleh KPK.
Setia Novanto menyatakan menghargai proses hukum dan mendukung penuntasan kasus korupsi KTP elektronik.
Sebagai warga negara, ia mengaku siap dipanggil KPK kapan pun diperlukan.
Masalah pencegahan di luar negeri, saya baru tahu tadi dan tentu saya menghargai dan tentu apa pun yang diputuskan saya sangat memberikan dukungan atas proses hukum yang berlaku di Indonesia.
Dan tentu saya siap kapan pun yang akan diundang atau dipanggil oleh KPK.